Nah, ini bagi Anda pecinta batik, jangan lewatkan Pasar Tiban Festival Budaya dan Kuliner di Surabaya.
Di pasar ini, ratusan batik beragam motif, corak, dan desain karya desainer terkenal dipamerkan.
Festival ini mampu menyita perhatian ribuan pengunjung.
Dan berikut liputannya.
Pasar Tiban Festival Budaya dan Kuliner ini digelar bertepatan dengan momen jelang peringatan Hari Kartini.
Ratusan batik karya desainer busana tradisional Anna Avanti dipamerkan.
Pasar Tiban yang sudah tiga kalinya digelar oleh Anna Avanti di kota Surabaya ini.
Kali ini menyajikan sesuatu yang berbeda dari sebelumnya.
Syarat budaya dan kuliner menjadi tema yang diangkat dengan memadukan budaya dan kuliner tradisional.
Acara ini menjadi spesial karena selain memamerkan beragam fashion batik,
Pengunjung juga dapat sekaligus menikmati kuliner tradisional khas Surabaya.
Selain itu, beberapa karya Anna Avanti yang dipamerkan merupakan hasil pemberdayaan para UMKM dan napi dari lapas perempuan.
Hal ini sebagai bentuk apresiasi bahwa wanita juga memiliki kemampuan.
Di mana pun berada, meski dengan segala keterbatasan di balik jeruji besi.
Meski demikian, hasil yang diperoleh dapat diterima di masyarakat.
Dari Lapas Perempuan Bulu, dari UKM-UKM yang saya kelola di bawah Yayasan Anak Avanti.
Dan ini bukan karena hari ini sudah berjalan 11 tahun, tetapi namanya berkat rahmat anugerah dari Tuhan.
Baru 2 tahun ini kita menyelenggarakan setiap bulan.
Selain festival budaya dan kuliner,
Pasar Tiban juga memiliki rangkaian Parade Show Kartiniku Kartinimu.
Yang menampilkan model dengan busana batik serta mendatangkan tokoh inspiratif wanita.